Pada awal Juni lalu di Jalan Mustafa ini terjadi peristiwa pembegalan yang menyebabkan seorang mahasiswa meninggal dunia.
Peristiwa ini merupakan satu dari sejumlah kejahatan jalanan yang semakin marak di Kota Medan.
Kondisi ini menuai reaksi masyarakat.
Selain pembegalan di Jalan Mustafa, di wilayah hukum Polrestabes Medan sejak Januari hingga Juni 2020.
Tercatat telah terjadi 128 kali kejahatan pencurian dengan kekerasan dan 562 kali kejahatan pencurian dengan pemberatan.
Meski telah dilakukan penangkapan dan diproses hukum, kejahatan jalanan dan begal masih terus terjadi.
Bahkan semakin marak dan kerap menganiaya korban.
Untuk.
Menekan dan menghentikan kejahatan begal, Wali Kota Medan Muhammad Bobby Afif Nasution mendukung kepolisian menembak mati pembegal.
Pernyataan wali kota itu mendapat dukungan dari berbagai pihak, termasuk sebagian besar masyarakat.
Ya setuju lah, Pak.
Karena sangat mengkhawatirkan bagi driver dan juga bagi misalnya bagi apa pekerja-pekerja yang masuk malam.
Sangat setuju lah.
Agak rawan sih sekarang.
Mas, apalagi kayak kami perempuan ya nggak bisa lagi malam-malam keluar.
Namun, pernyataan Wali Kota Medan sebagai pejabat publik yang mendukung polisi tembak di tempat dikecam LBH Medan dan Kontras Sumatera Utara.
Alasannya, polisi punya peraturan Kapolri yang mengatur prosedur tindakan terhadap pelaku kejahatan.
Tembak mati terhadap pelaku kejahatan hanya dapat dilakukan jika petugas kepolisian dan masyarakat terancam nyawanya oleh pelaku.
Nah, pasti akan banyak prinsip-prinsip atau asas-asas proses hukum yang akan dikangkangi.
Mulai dari azas praduga tidak bersalah, kemudian adanya perampasan nyawa secara sewenang-wenang yang itu jelas merupakan pelanggaran hukum dan HAM.
Nah, jadi kita tidak sepakat dan bahkan mengecam keras pernyataan wali kota yang mengatakan tembak mati begal.
Kalau ditembak mati tanpa.
Prosedural hukum melalui mekanisme peradilan, ya itu unlawful killing. Gitu.
Itu pembunuhan di luar hukum dan aturan di negara kita kan jelas bahwa hak untuk hidup itu ya memang diberikan oleh Tuhan Yang Maha Esa dan tidak boleh siapa pun mencabutnya gitu kan.
Tingginya angka kejahatan di Medan membuat Sumatera Utara menempati posisi pertama jumlah kejahatan di Indonesia.
Menurut data statistik kriminal 2002 Badan Pusat Statistik.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.